Penurunan pH sangat berpengaruh untuk menurunkan jumlah kontaminan virus.
Itu berarti popda pas SMP berarti?
Itu di wilayah kerja.
Adalah yaitu membayangkan, oh bokong saya naikin aja ke atas.
Jadikan isu-isu seperti ini sebagai komoditas politik.